Kaesang Pangarep mengikuti acara gladi akad nikah dan upacara adat di Kedaton Ambarrukmo, Yogyakarta, Selasa pagi.
Kegiatan ini juga diikuti semua saudara kandung Erina Gudono.
Dalam acara gladi tersebut diketahui akad nikah dan pelaminan berada di Peringgitan Dalem Ageng.
Direncanakan yang menjadi saksi dari pihak Kaesang adalah Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Sedangkan saksi dari pihak Erina adalah Mensesneg Pratikno.
Khotbah nikah akan disampaikan oleh Wakil Presiden Maruf Amin.
Adapun acara puncak adat mantu yaitu panggih dilakukan di Pendopo Agung.
Acara adat yang digelar adalah adat Jawa Gaya Yogyakarta.
Sementara itu Erina Gudono tidak ikut karena sedang menjalani pingitan.
Ia sudah mengikuti acara gladi secara terpisah pada Rabu pekan lalu.
Akad nikah dan acara adat ini akan digelar Sabtu 10 Desember. Pernikahan saya yang akan dilaksanakan pada tanggal 10 Desember.
Undangannya. Insya Allah akad akan dilangsungkan pada pukul 13.00. Ya, acaranya ya acara.
Apalagi nggak usah tak jelasin acaranya ngapain.